Hakim Tunggal Pengadilan Negeri Surabaya Selasa siang mengabulkan pencabutan berkas Yoyok Prasetyo.
Untuk mengubah namanya menjadi Denisia Prasetyo dan mengganti identitas kelamin dari laki-laki ke perempuan.
Sidang yang digelar di Ruang Garuda 1 Pengadilan Negeri Surabaya ini tidak dihadiri oleh pemohon Yoyok Prasetyo dan kuasa hukumnya.
Namun sidang tetap dilangsungkan oleh majelis hakim ditemani oleh panitera pengganti.
Hakim membacakan putusan penetapan dengan mengabulkan permintaan pencabutan permohonan identitas ganti kelamin.
Dari laki-laki ke perempuan dan mengubah nama dari Yoyok Prasetyo menjadi Denisia Prasetyo.
Sesuai dengan surat penetapan nomor 10.
Artinya pemohon tidak melanjutkan perkaranya.
Diketahui warga Surabaya itu mendaftarkan berkas permohonan tanggal 21 Oktober lalu.
Mengajukan pencabutan tanggal 13 November lalu.
Jadi perkara atas permohonan dari kuasa hukum pemohon.
Tertanggal 13 November permohonannya dicabut.
Dan majelis, maksud saya, hakim mengabulkan permohonan untuk dicabut.
Sehingga perkara dicoret dari daftar perkara.
Alasannya cuma dicabut aja.